Kamu kenal sama ibu itu?
Ya enggak sih, cuman aku kasihan aja.
Aku pengen bantuin.
Kamu kan harus pulang cepat-cepat.
Ntar dimarahin sama papa kamu.
Udahlah Boy, mau aku pulang cepet.
Yang namanya Mondi jadi kemot.
Mudah-mudahan Abah cepat sembuh.
Biar kamu bisa cepat balik ke Jakarta.
Amin, pasti aku doain.
Udah ah, malah ngebahas itu.
Lihat anak-anak udah pada makan.
Ntar kita kehabisan.
Kok kamu gak makan?
Kamu udah jadi.
Ketua dari anak jalanan motor club.
Biasa aja kok.
Aku ke sana dulu ya.
Mau nyamperin teman-teman.
Gak lama lagi lo berdua bakalan putus.
Siapa sih perempuan yang gak pernah gue dapetin?
Ah, parah nih.
Orang buta tuh juga tahu, men.
Di sini kebanyakan anak warrior.
Gimana si Mondi mau menang?
Pokoknya ini gak adil, men.
Gue juga berharapnya Mondi jadi ketua.
Kita cuma bertiga.
Kalau Boy jadi ketua.
Tapi kalau Haikal.
Seharusnya Boy jadi ketua.
Boy itu udah jelas-jelas gak jadi ketua.
Harusnya Mondi jadi ketua.
Lo rebut cinta gue. Lo lihat aja nanti.

Lagi deket, bener.
Mas? Ini bahaya loh.

Sudah malam. Papi minta kamu pulang sekarang ya. Pi, ini tanggung acaranya bentar lagi selesai. Lagian juga masih banyak.
tetep aja ntar ujung ujungnya juga dimarahin nyampe rumah
Bukannya marah-marah teriakin.
Reva gitu. Ya udah deh, kalau gitu aku pulang sekarang ya, Pi. Yaudah, hati-hati ya sayang ya. Sayang. Aduh, kok malah manggil sayang?
Sayang sih. Aduh, gimana nih nasib gue? Ya. Boy, kayaknya aku harus pulang sekarang.
Deh, soalnya papi aku udah suruh aku pulang. Ya udah, ya kita pulang. Tapi kita pamit dulu ya. Yaudah. Mas nggak marah sama Reva? Kenapa masih
Marah. Reva udah nurut kok, dia mau pulang. Tapi kalau misalkan dia diantarin sama Boy gimana? Loh, itu lebih bagus. Karena kalau
Seandainya Reva pulang malam-malam seperti.
Yang penting public transportation. Mas malah ragu, Mas malah takut kalau ada.
Apa-apa dengan dia. Mas aja dirampok coba. Tapi kalau Boy yang nganterin, Mas yakin.
Boy bisa jagain Reva. Ini mimpi buruk buat gue. Ini mimpi buruk. Ternyata Mas B.
Suka sama Boy. Aduh, kayaknya dia nggak begitu percaya lagi sama omongan gue.
Jelek-jelekin Boy. Apa ini tanda-tanda?

Udah luntur. Oh my God.
Cuman aku kasihan aja, aku pengen bantu.
Bantuin. Yaudah yuk. Jangan dong. Kamu kan harus.
Pulang cepet cepet ntar dimarahin sama papa kamu.
Udahlah Boy, mau aku pulang cepet, mau pulang lama. Tetep aja kan ntar ujung-ujungnya juga.
Dimarahin nyampe rumah.
Itu saya bantuin ya, Bu.
Tapi udah Bu, gak apa-apa. Dia jago.
Kok. Lagian mendingan ibu ngobrol sama aku aja, biar nanti dia yang beresin. Ibu, udah tenang aja, Bu. Kayaknya rumah itu kosong tuh. Coba lempar pakai batu. Hah? Wah iya bener, gak ada orang.